Memotret saat ini tidak hanya sekedar menjadi hobi, namun juga bisa menjadi sumber penghasilan.
Seperti yang dilakukan oleh sejumlah fotografer-fotografer di jalanan Kota Bandung.
Dalam sehari mereka bisa menghasilkan penghasilan hingga ratusan ribu rupiah.
Hampir satu tahun, Ananda Yevito menjadi fotografer sepeda.
Setiap hari, ia bersama rekan-rekannya bersiap di sejumlah jalanan di Kota Bandung.
Untuk mengambil momen pergerakan para pesepeda yang melintas.
Memotret pesepeda diakui Ananda memiliki kesulitan tersendiri.
Pergerakan yang cepat dan dinamis membuat para fotografer sepeda ini harus cakap mengambil momen yang pas.
Untuk menghasilkan foto yang menarik.
Bekerja di ruang terbuka juga membuat para fotografer harus awas terhadap perubahan cuaca yang bisa tiba-tiba terjadi.
Namun hal ini tidak menyurutkan semangat mereka.
Untuk tetap memotret.
Dalam sehari, Ananda mengaku bisa menghasilkan 300 hingga 1000 foto.
Nantinya foto-foto ini akan diunggah ke akun media sosial.
Sehingga pelanggan bisa memilih foto mana yang ingin dijadikan koleksi.
Untuk satu foto dijual seharga Rp35.000.
Rata-rata dalam sehari ia bisa menjual 10 hingga 50 foto.
Tak jarang, para konsumen pun mengajak Ananda dan rekan-rekannya untuk memotret di acara-acara komunitas.
Kadang bisa dapat 300 untuk per hari.
Tapi untuk weekday, untuk weekend kita bisa dapat 1 juta lebih.
Ya, untuk weekend.
Untuk weekday paling 300 lah.
Jadi potong, edit, semua sendiri.
Mendulang rupiah lewat fotografi juga dilakukan oleh Reza Fahlevi.
Bersama rekan-rekan di komunitasnya,
Ia menawarkan jasa fotografi di Jalan Braga.
Yang merupakan salah satu destinasi wisata favorit di Kota Bandung.
Berbekal kamera digital,
Sehari-hari Reza selalu sibuk mengarahkan para wisatawan.
Yang ingin mendapat hasil foto maksimal di kawasan bersejarah ini.
Kemampuan mengarahkan gaya.
Diakui pria berusia 26 tahun ini memang menjadi salah satu kelebihan yang harus dimiliki.
Agar foto yang dihasilkan bisa sesuai keinginan konsumen.
Sebagai fotografer, ia dan rekan-rekannya pun harus bersabar.
Terutama jika menghadapi konsumen yang rewel karena hasil foto tidak sesuai harapan.
Meski demikian, penghasilan yang lumayan membuat Reza dan rekan-rekannya.
Tetap bertahan menjadi fotografer jalanan.
Jadi satu file fotonya kita hargain 5.000.
Kita hitung rata-ratanya mungkin UMR dapat lah.
Kota Bandung untuk satu bulan ya.
Kalau seharinya ya 300.
Keberadaan para fotografer ini diakui cukup membantu wisatawan.
Yang ingin mendapatkan foto berkualitas dengan harga terhitung miring.
Kelebihannya apa ya? Jadi kan aku nggak bisa gaya nih.
Terus diarahin gayanya tuh kayak ya udah gitu, masuk sama aku gitu.
Jadi kayak ya udah bagus aja fotonya.
Hasilnya udah dilihat tadi? Udah.
Bagi yang ingin menjajal peruntungan sebagai fotografer jalanan,
Ananda dan Reza memiliki sejumlah tips.
Pertama, kuasai medan dan
Objek foto.
Siapkan peralatan seperti kamera, laptop, atau handphone.
Jangan lupa untuk meningkatkan skill memotret agar bisa menghasilkan foto berkualitas.
Laisa Nisa, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.